Dan berikutnya saya ajak Anda, kita akan menuju ke kantor atau gedung BMKG untuk menyaksikan bagaimana konferensi pers dari BMKG.
Wilayah Samudra Hindia Selatan, tepatnya di dekat Selat Sunda, saya ulangi.
Wilayah Samudra Hindia di sebelah selatan Selat Sunda diguncang gempa bumi tektonik dan hasil analisis BMKG.
Gempa berkekuatan 7,4 yang selanjutnya dimutakhirkan menjadi berkekuatan
Center gempa bumi terletak pada koordinat 7,32 lintang selatan. Saya ulangi, 7,32 derajat lintang selatan dan 104,75 derajat bujur timur.
Tepatnya berlokasi di laut pada kedalaman 48 km pada jarak arah barat daya Kota.
senter gempa bumi terletak pada koordinat tujuh tiga puluh dua lintang selatan saya ulangi tujuh tiga puluh dua derajat bujur timur
senter gempa bumi terletak pada koordinat tujuh tiga puluh dua lintang selatan saya ulangi tujuh tiga puluh dua derajat bujur timur
senter gempa bumi terletak pada koordinat tujuh tiga puluh dua lintang selatan saya ulangi tujuh tiga puluh dua derajat bujur timur
senter gempa bumi terletak pada koordinat tujuh tiga puluh dua lintang selatan saya ulangi tujuh tiga puluh dua derajat bujur timur
Guncangan dengan intensitas skala 4 sampai 5 MMI. Artinya, getaran dirasakan hampir semua penduduk, barang besar bergoyang. Daerah Kebumen, Banyumas, Tanjung Sakti, Kabupaten.

Seperti ada truk melaju. Itu intensitas 2 sampai 3 MMI. Selain itu, getaran juga dirasakan di Seluma, Bengkulu, Kepahiang, Parung, Bogor Barat, kemudian juga di Bandung, Kediri, Karangkates, Buleleng, Lombok Barat, Mataram, dan Sumbawa Barat.
Dengan tingkat guncangan intensitas 2 skala MMI. Artinya getaran dirasakan beberapa orang dan benda ringan bergoyang. Kemudian dari hasil pemodelan matematis menunjukkan selain
senter gempa bumi terletak pada koordinat tujuh tiga puluh dua lintang selatan saya ulangi tujuh tiga puluh dua derajat bujur timur
Tidak terindikasi adanya perubahan tinggi muka air laut yang signifikan.
Sehingga setelah kami menunggu sesuai SOP 2 jam setelah perkiraan akhir gelombang tsunami datang.
Yaitu diperkirakan pada pukul 19 lebih 35 menit.
Maka SOP mengatakan ditunggu 2 jam setelah 19.35 menit, yaitu pukul 21.35 menit.
Maka peringatan dini potensi tsunami diakhiri, diakhiri bukan dicabut. Jadi diakhiri.
Jadi dengan press conference ini sekaligus kami menyatakan bahwa pukul 21.
Waktu Indonesia Barat, peringatan dini tsunami telah berakhir.
Bagaimana dengan gempa susulan? Hingga pukul 21 lebih 35 menit waktu Indonesia Barat.
BMKG belum mencatat adanya gempa susulan. Jadi tidak terjadi gempa susulan sampai pukul 21 lebih 35 menit.
Kemudian rekomendasi yang perlu disampaikan kepada masyarakat adalah.
Satu, berhubung peringatan dini tsunami telah dinyatakan berakhir.
Maka bagi daerah yang mendapatkan peringatan dini tersebut.
Masyarakat dihimbau untuk kembali ke tempat masing-masing.
Masyarakat tenang, namun juga waspada gempa bumi susulan.
Jadi tetap tenang namun waspada.
Dan juga dihimbau agar tidak terpengaruh oleh isu yang tidak dapat dipertanggungjawabkan kebenarannya.
Masyarakat diminta untuk menghindari dari bangunan yang retak atau rusak diakibatkan oleh gempa.
Periksa dan pastikan bangunan tempat tinggal Anda cukup tahan gempa.
Ataupun tidak mengalami kerusakan akibat getaran gempa yang baru saja terjadi.
Yang dikhawatirkan dapat membahayakan kestabilan bangunan tersebut.
Sebelum kembali ke dalam rumah.
Diimbau untuk mencek sekilas apakah bangunan di rumah Anda masih tetap aman.
Dalam arti terhadap ancaman gempa bumi.
Kemudian pastikan informasi resmi bersumber dari BMKG yang terkait gempa bumi dan tsunami ini.
Yang kami sebarkan melalui kanal komunikasi resmi yang telah terverifikasi.
Yaitu Instagram ataupun Twitter.
Kemudian website di www.bmkg.go.id.
Atau di inatews.bmkg.go.id.
Dan WRS BMKG.
Sekali lagi kepada masyarakat dihimbau agar tetap tenang.
Dan tidak terpengaruh oleh isu yang tidak dapat dipertanggungjawabkan kebenarannya.
Demikian yang perlu kami sampaikan.
Demikian penjelasan dari Ibu Kepala BMKG.
Kiranya teman-teman ada yang ingin ditanyakan lebih detail.
Jelas ya, cukup jelas.
baik terima kasih atas kalian yang nama kemarin
Di konferensi pers pernyataan dari Kepala BMKG.
Di mana tadi disampaikan bahwa peringatan dini tsunami.
Dinyatakan berakhir pada pukul 21.35 waktu Indonesia Barat.
Sekaligus disampaikan juga bahwa gempa dimutakhirkan menjadi magnitudo 6,9.
Melalui keterangan persnya.
BMKG juga menyatakan bahwa gempa bumi merupakan gempa bumi dangkal.
Yang terjadi di lempeng Indo-Australia.
Di mana alat mencatat BMKG dan juga berdasarkan informasi yang diverifikasi dari masyarakat.
Disampaikan bahwa guncangan gempa dirasakan di wilayah Liwa, Tanggamus, Bandar Lampung,
Krui, Sukabumi, Pandeglang dengan intensitas 4 MMI.
Sementara itu di wilayah Klaten, Yogyakarta, Serang, Kota Bumi, Karawang,
Purworejo dengan intensitas 2 sampai dengan 3 MMI.
Gempa berpotensi tsunami dengan level siaga ini berada di wilayah Lebak dan juga Pandeglang di bagian selatan.
Sementara itu untuk status waspada ada di wilayah bagian utara Tanggamus, Lampung.
BMKG juga merekomendasikan dan juga mengimbau masyarakat.
Untuk bagi masyarakat atau warga di daerah yang semula mendapatkan peringatan dini tsunami.
Bahwa sekarang sudah bisa kembali ke rumah atau ke tempatnya masing-masing.
Namun tetap dituntut untuk tetap waspada.
Dan juga masyarakat untuk tetap menghindar dari bangunan yang retak akibat gempa.
Dan juga untuk mengecek atau memeriksa kembali bangunan yang mungkin saja mengalami kerusakan akibat gempa.
Dan yang paling penting, BMKG juga menginformasikan untuk seluruh masyarakat.
Untuk mengambil atau mencerna informasi yang benar-benar terverifikasi dikeluarkan oleh BMKG.
Baik itu melalui web atau melalui akun media sosial seperti Twitter dan juga Instagram.